Tim investigasi Majelis Ulama Indonesia hingga saat ini masih mengumpulkan data terkait dengan polemik di Pondok Pesantren Al Zaytun di Indramayu, Jawa Barat.
MUI mengaku menemukan fakta baru dari investigasi yang tengah dilakukan.
Namun sayangnya pemirsa, MUI belum bisa menyebutkan temuan dan fakta baru ini.
Tim juga berkoordinasi dengan kepolisian Resor Indramayu apabila menemukan pelanggaran yang berkaitan dengan hukum.
Untuk bahasnya sore ini kami sudah tergabung dengan Pak Kiai Haji Juhadi Muhammad, Ketua PWNU Jawa Barat.
Dan juga tersambung ada Mas Al Qaidar, pengamat terorisme. Selamat sore Bapak-Bapak, Assalamualaikum.
Pak Kiai dan juga Mas Kaidar, sedianya kami juga mengundang dari pihak Ponpes Al Zaitun.
Namun tidak bisa bergabung. Saya langsung ke Pak Kiai terlebih dahulu.
Pak Kiai Juhadi, Anda.
berada di Bandung, apakah ikut pertemuan di Gedung Sate?
Pak Kiai Juhadi, silakan di unmute sehingga kami bisa mendengar suara Pak Kiai.
Audio Pak Kiai Haji Juhadi juga masih belum.
Anda berada di gedung
Juga tadi Pak Kiai.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Terima kasih saya malam ini bisa bergabung dengan CNN.
Kebetulan saya ada di Bandung semenjak hari Rabu sampai hari Ahad.
Tapi ada kegiatan sendiri di NU, yaitu ada diklat sampai 5 hari.
Jadi saya juga tidak ada pemberitahuan.
Tidak diberitahu bahwa dan tidak dapat undangan rupanya.
Jadi saya tidak ikut pertemuan di Gedung Sate.
Ya Pak Kiai, tegas dari pihak PWNU seperti apa sikapnya soal kontroversi Ponpes ini?
Ya, itu jelas kan kita dari hasil kajian ilmiah Lembaga Bahtsul Masail PWNU Jawa Barat.
Bahwa kegiatan-kegiatan kontroversi yang dilakukan oleh Pondok Pesantren Al-Zaytun.
Itu oleh Pak Panji Gumilang itu kan banyak penyimpangan-penyimpangan.
Yang tidak sesuai dengan ajaran Islam yang kita anut gitu.
Ada beberapa rekomendasi, ada 3 rekomendasi bahwa dari hasil kajian ilmiah Lembaga Bahtsul Masail.
PWNU Jawa Barat meminta kepada pemerintah agar segera menindak tegas agar polemik yang ada di tengah masyarakat ini segera terselesaikan.
Sebab kalau tidak segera ditindak maka tentu akan terus bergulir ini, tidak akan surut ketika belum ada keputusan.
Negara. Artinya negara harus hadir bisa menyelesaikan polemik yang ada di tengah-tengah masyarakat. Kemudian yang kedua, tentu selama sistem
Hanya di permukaan saja, sementara di dalamnya menurut saya masih tetap saja seperti itu. Kemudian yang ketiga, sehingga masyarakat hendaknya memproteksi ya selama masih ada pesantren-pesantren yang lain yang ke sana keilmuannya sudah jelas.
Maka ya hendaknya memasukkan anak-anaknya pesantren yang jelas sanad keilmuannya.
Kemudian yang ketiga, bahwa walaupun demikian menghimbau kepada masyarakat agar tetap tenang.
Kita serahkan semuanya kepada negara atau kepada pemerintah agar menyelesaikan persoalan ini.
Pak Kiai, kalau dari temuan Anda ini berdasarkan temuan di lapangan.
Ajaran yang diajarkan Anda sudah memahaminya betul atau hanya mengomentari statement dari Panji Gumilang?
Di beberapa video yang viral di tengah masyarakat.
Iya, satu dari statement, kemudian yang kedua juga beberapa kegiatan yang dilakukan oleh Pak Panji Gumilang.
Sendiri itu kan jelas pada waktu Idul Fitri ada kegiatan sholat.
Ada perempuan di depan barisannya, kemudian ada non muslim juga ikut kegiatan di situ.
Dan tentunya kita juga banyaklah di YouTube itu kan yang pernyataan Panji Gumilang ini adalah tentu banyak kontroversial.
Termasuk salam yang Yahudi.
Ya tentu ini adalah tidak.
Lazim bagi kita sebagai umat Islam untuk mensiarkan itu.
Baik, silakan Mas Kaidar, komentar Anda terkait dengan kontroversi Ponpes ini.
Ya, Pondok Pesantren Al Zaytun ini sebenarnya didirikan oleh para aktivis-aktivis Islam dulu ya.
Termasuk saya juga mengumpulkan.
Dana sampai ratusan juta per orang.
Teman saya seperti Tengku Jafar, kemudian Zulfikar, kemudian juga Muzaffar.
Semuanya itu mengumpulkan uang itu hampir 1 miliar per orang dalam beberapa tahun.
Dan kemudian didirikan pesantren ini.
Dan sebaiknya memang pesantrennya jangan ditutup, hanya Panji Gumilang yang memang sangat dajjal ini, sangat kurang ajar ini.
Yang harusnya di.
Tangkap karena dia sudah melakukan tiga pelanggaran hukum.
Yang pertama, pelecehan seksual terhadap Aziza.
Yang kedua, melakukan money laundering karena uang kirot kita itu dipakai tidak sesuai dengan keinginan kita.
Kemudian penistaan agama, dia bilang bahwa Quran itu sabda Nabi, sholat campur, laki perempuan dan non-Muslim.
Kemudian dia menganut ajaran Isa Bugis.
Isa Bugis. Aliran Isa Bugis itu membolehkan khatib perempuan.
Kemudian aliran Isa Bugis itu menganggap bahwa komunisme itu adalah bagian dari ajaran Islam.
Sehingga Panji Gumilang itu dengan leluasa menyatakan bahwa dia adalah komunis.

kemudian yang kasus yang keempat adalah penyerobotan tanah

Pada waktu itu kita sudah mengumpulkan dana yang cukup besar.
Bagi kita juga tidak menjadi soal bahwa sebagian dana itu diberikan kepada jenderal-jenderal intelijen yang dari Orde Baru walaupun tidak aktif lagi di dalam institusi intelijen.
Tapi jangan sampai kemudian tanah tanah itu tidak dirampok begitu saja.
Nggak boleh, kan ada dananya untuk membeli.
Jadi ini korupsi.
Yang sudah dilakukan oleh Panji Gumilang.
Ini memang Panji Gumilang ini manusia yang paling tidak bertanggung jawab.
Ini yang harus dibawa pengadilan.
Jadi pesantrennya itu tetap dibiarkan begitu saja.
Kemudian pemimpinnya yang diganti.
Kalau bisa diganti dengan Ustadz Adi Hidayat lah.
Karena itu yang kelihatannya paling bagus ya.
Yang kelihatannya ustadz itu juga belum punya pesantren dia.
Jadi saya kira memang sebaiknya di pesantren Al Zaytun dikasih kepada Ustadz Adi.

Ustadz Adi Hidayat akan mengajak ustadz-ustadz yang lain lah.
Siapa itu Mas Kaidar?
Soal yang Anda singgung tadi, jenderal-jenderal yang juga terlibat dalam pengelolaan Ponpes ini.
Ya, sudah banyak ya yang dibahas oleh Imam Suprianto misalnya.
Karena dia salah satu pendiri Al Zaitun juga ya.
Kemudian juga Jazuli dan sebagainya itu sudah ini.
Tidak etis sebenarnya kalau kita sebutkan nama namanya di sini, tapi sebenarnya sudah beredar secara sangat luas ya.
Tapi itu nggak perlu dipanggil ke pengadilan karena mereka itu kan adalah punggawa-punggawa penjaga Pancasila dan penjaga NKRI.
Hanya saja yang Panji Gumilang ini yang udah kelewat batas ini, yang sudah menyatakan Quran itu sabda Nabi dan sebagainya itu.
Itu yang harus ditangkap.
Kalau yang intelijen-intelijen itu, jenderal-jenderal itu yang nggak perlu diproses hukum lah.
Karena bagi kami pun pada waktu itu menyadari bahwa karena sudah memproteksi gerakan keagamaan pada waktu itu.
Untuk mendirikan sebuah institusi pendidikan yang bagus itu tidak menjadi persoalan lagi begitu.
Jadi yang menjadi persoalan ini Panji Gumilang ini yang merasa lebih intel.
dari penjaga nkri
Intel ini.
Ini yang gawat sekali.
Meskipun kalau kita ketahui ya, Pak Kaidar, soal didirikannya Ponpes ini sebenarnya sudah sejak lama ya, sejak tahun 90-an.
Tapi nanti jawab komentarnya soal sudah lama berdiri, tapi kenapa baru kali ini diperbincangkan, dibahas.
Tetaplah bersama kami pemirsa, usai jeda berikut kami akan kembali dengan para narasumber.
Tetaplah di CNN Indonesia Newsroom. Anda kembali bersama
Pemirsa, kami kembali tersambung dengan Pak Kiai Haji Juhadi Muhammad, Ketua PWNU Jawa Barat, dan Pak Al-Qaidar, pengamat terorisme.
Pak Bapak-bapak, kita lanjutkan kembali.
Sebelum jeda tadi saya sempat singgung Pak Kaidar soal didirikannya Ponpes ini sejak tahun 90-an tepatnya.
Tapi kenapa baru kali ini dibahas, disoroti, mengingat tahun politik sudah akan masuk 2024 mendatang?
Pak Kaidar, komentar Anda.
Iya, sebenarnya sudah lama juga ini menjadi kasus ya, dan sering dibahas di media.
Dulu TV One juga beberapa televisi juga turun langsung ke Al Zaitun.
Karena dulu banyak pengakuan-pengakuan yang dibuat oleh Panji Gumilang itu sangat meresahkan masyarakat pada waktu itu.
Dan sebenarnya sudah banyak juga.
Disiarkan oleh berbagai media tentang pola tingkah dan penyesatan-penyesatan yang dilakukan oleh Al Zaitun ini.
Dulu kasusnya adalah tentang penculikan mahasiswa.
Mahasiswa mahasiswi itu banyak sebelum dibaiat untuk menjadi anggota KW 9 NII itu banyak yang diculik dulu, di
Ditempatkan di satu tempat begitu untuk sebelum melakukan proses tilawah, tazkiyah dan taklim.
Artinya mereka sebelum dibaiat itu sudah harus berada di lokasi itu 5 hari sebelumnya.
Dan itu kan mereka harus membuat pernyataan-pernyataan kepada orang tua bahwa mereka pergi ke suatu daerah yang jauh.
Kemudian mereka mengambil uang kuliah mereka, uang orang tua, kemudian menipu kepada orang tua.
Bahkan mereka menyatakan bahwa orang tua mereka itu sudah kafir.
Sudah ini gitu.
Jadi saya kira ini menjadi persoalan ini yang harus diselesaikan.
Dan sudah diulang-ulang oleh banyak media ya.
Kalau ada yang menyatakan ini pengalihan isu menjelang pemilu 2024, saya kira tidak juga ya.
Karena banyak sekali kasus-kasus pelanggaran apa namanya pelecehan seksual, money laundering, kemudian penistaan agama dan penyerobotan.
Ini adalah empat tindakan melawan hukum yang harus diinikan.
Dan saya kira memang Al Zaitun itu harus bertanggung jawab.
Terutama untuk kasus money laundering ya.
Karena banyak teman-teman saya itu termasuk juga Bang Agus ya, juga yang lain-lain itu.
Sudah mengumpulkan dana yang cukup besar untuk membangun Al Zaitun itu.
Jadi kalau bisa Al Zaitun jangan dibubarkan.
Tapi Panji Gumilang yang tidak bertanggung jawab ini saja.
Yang dicokok dan dibawa ke pengadilan, diadili.
Karena dia sudah melakukan banyak tindakan melawan hukum.
Dan itu sangat berbahaya.
Jadi lembaga pesantrennya sangat bagus.
Sangat bagus dan kira ini perlu dipertahankan.
Ya, bentuk money laundering yang dilakukan atau diduga dilakukan oleh Panji Gumilang apa, Pak Kaidar?
Money laundering yang dilakukannya itu adalah mengumpulkan dana.
Infak, zakat, sedekah, dan terutama qirad atau obligasi ya.
Yang sebenarnya boleh melakukan obligasi itu kan hanya negara.
Hanya Bank Indonesia ataupun Kementerian Keuangan yang boleh mengeluarkan obligasi.
Tapi ini karena dia merasa dirinya sebagai NII KW 9.
Yang merupakan NII yang palsu pun ya.
Dan saya kira ini dia memanfaatkan izin dari intelijen.
Untuk mengumpulkan dana.
Crowdfunding itu ya, crowdfunding lewat Kirot itu.
Maka dia kemudian merampok banyak orang dan tidak mengembalikan.
Termasuk dana saya itu ada 1,8 miliar.
Dana Bang Agus itu, Bang Agus Madris itu ada kurang lebih 4 miliar.
Kemudian dana banyak sekali jamaah itu.
Ada jutaan ya jamaah kita pada waktu itu.
Jadi saya kira memang pesantren ini.
Jangan dibubarkan, kalau bisa dananya dikembalikan kepada kita-kita ini kan.
Baik, Pak Kaidar, saya mau ke Pak Kiai Juhadi.
Pak Kiai, tadi disebutkan oleh Pak Kaidar.
Ada sejumlah temuan, ada money laundering.
Ada dugaan kekerasan seksual, ada sejumlah pelanggaran.
Apakah hal-hal ini yang membuat Anda mengimbau agar orang tua tidak memondokkan?
Atau masukkan anak-anak mereka ke Ponpes Al Zaitun ini?
Terutama kita soal akidah ya.
Terutama soal akidah, soal syariah.
Karena Panji Gumilang sendiri ngomong bahwa Al-Quran itu adalah bukan kalamullah.
Tapi wahyu sabda Rasulullah melalui wahyu.
Karena oleh karena itu maka kami menyoroti dalam soal akidah dan syariah.
Soal money laundering, nah itu kita tidak tahu.
Yang lebih tahu adalah Pak Haidar.
Karena beliau adalah termasuk orang di dalamnya.
Kemudian soal pelecehan seksual.
Itu sebenarnya waktu tahun 2021 juga beliau kan sudah diperiksa itu di Polda.
Tapi nggak tahu penyelesaiannya seperti apa.
Kemudian dulu juga sudah pernah ditahan di Indramayu.
Di LP Indramayu itu 6 bulan masalah yayasan.
Jadi sebenarnya memang penuh banyak masalah Pak Panji Gumilang itu ya.
Bentuk himbauan kah atau sebuah fatwa yang dikeluarkan MUI untuk menindaklanjuti soal kontroversi ini, Pak Kiai Juhadi?
Kan nanti ada fatwa MUI yang akan dikeluarkan.
Dan apakah NU juga punya fatwa?
NU sih itu kan kita dari hasil kajian ilmiah ya.
Dari hasil kajian ilmiah Lembaga Bahtsul Masail.
Dan sebenarnya betul itu tadi apa yang disampaikan oleh Pak Haidar bahwa itu dari tahun 2022 sudah banyak dipermasalahkan.
Cuman kelihatannya Pak Panji Gumilang ini kan orang sakti ya.
Nggak tersentuh, kurang tersentuh oleh hukum.
Mudah-mudahan ini dengan kajian seperti ini banyak dorongan dari masyarakat.
Supaya polemik ini tidak berlarut-larut lama.
Supaya masyarakat juga tidak gelisah.
Ya, menurut saya ya segera saja.
Kalau memang itu ada pelanggaran.
Ya kenapa tidak?
Dan soal pondok pesantren saya juga sepakat.
Artinya pondok pesantren itu tidak boleh dibubarkan.
Tapi sistem pengajaran yang dilakukan oleh Pak Panji Gumilang itu ya menurut saya harus dirubah.
Ya, sistem yang apa namanya seperti apa yang terjadi di kita ya.
Soal siapa yang apa namanya, siapa yang mengurus.
Atau yang mengasuh ya kita sekarang kan.
Kalau memang itu diserahkan pada pemerintah, ya pemerintah saja.
Kementerian Agama, dan siapa yang mengasuh ya itu diserahkan semuanya.
Artinya sejak lama Anda sudah atau pihak Anda sudah melakukan pembinaan dan juga menelaah soal kontroversi Ponpes ini, Pak Kiai.
Kan jangankan kita sebagai apa namanya.
Kadang petugas saja masuk itu tidak semudah itu.
Untuk masuk ke Pondok Pesantren Al Zaitun.
Kan layaknya pondok pesantren yang ada di Indonesia itu kapan pun dan siapa pun itu sangat mudah sekali untuk masuk.
Karena tujuan pendirian pondok pesantren kan ya bagaimana kita mendidik masyarakat, mendidik generasi muda ke depan kira-kira.
Punya sumber daya manusia baik di agama maupun di umum.
Tak kalah pentingnya adalah mendidik akhlakul karimah.
Tapi kalau info-info atau yang kita dapatkan bahwa di situ kan kadang ke orang tua saja mengatakan bapak atau ibu itu kafir karena belum masuk golongan kami.
Kan ini jadi bahaya akhirnya, Pak.
Tujuan orang tua mendidik anaknya supaya baik, tapi karena dengan doktrin seperti itu malah jadi merusak gitu.
Ya, saya minta closing statement dan juga apa namanya respon Anda untuk kontroversi ini. Bagaimana untuk ke depannya, apa yang diharapkan dari tim investigasi sudah dibentuk?
Dari Pemprov Jabar, kemudian juga tim pusat sudah bergerak.
Apa yang menjadi rekomendasi nantinya yang diharapkan?
Silakan Pak Kiai terlebih dahulu.
Ya, yang pertama mohon kepada pemerintah agar kontroversi itu harus segera.
Diselesaikan, pemerintah punya kewenangan bagaimana menyelesaikan persoalan ini.
Kemudian soal pondok pesantrennya, ya kalau izinnya dicabut, maka diserahkan kepada Kementerian Agama.
Kemudian Kementerian Agama silakan menunjuk siapa yang diberikan kewenangan untuk mengurus Pondok Pesantren Al-Zaytun tersebut.
Seperti itu closing statement saya.
Baik, Pak Kaidar, apakah Anda sama dengan
Pak Kiai minta ditutup.
Ya, sebenarnya kalau pesantrennya jangan ditutup.
Yang penting dikelola kembali.
Ya banyak juga yang ustadz-ustadz ataupun ulama-ulama kita ya.
Kiai-kiai kita yang bisa mengelola pesantren tersebut.
Bisa juga dikelola oleh Departemen Agama atau oleh NU atau oleh Muhammadiyah. Begitu.
Jadi saya kira banyak opsinya lah.
Ustadz Adi Hidayat juga bisa atau ustadz yang lain begitu ya.
Itu juga bisa untuk mengelola pesantren tersebut.
Tapi yang paling penting adalah mohon mengembalikan uang money laundering itu.
Karena itu besar sekali dananya dan itu dikumpulkan oleh teman-teman yang ini.
Kemudian kalau bisa Panji Gumilang ini.
Karena sudah melakukan penistaan agama yang sangat luar biasa.
Dan penghinaannya kepada Nabi Muhammad juga kepada Quran.
Karena dia menganut aliran Isa Bugis yang sangat menyesatkan tersebut.
Yang sudah pernah difatwakan oleh Hamka sebagai aliran yang sesat.
Maka ini memang harus ditangkap orang ini.
Dan harus dipenjarakan.
Bila perlu dipenjarakan yang agak lama.
Mungkin 200 atau 300 tahun.
Kesalahan yang sangat luar biasa ini.
Jadi saya kira ini udah kurang ajar sekali nih Panji Gumilang.
Apalagi dia melakukan pelecehan seksual lagi dan.
Pokoknya lengkap sekali.
Semua kejahatan-kejahatan syahwat manusia itu ada pada dirinya.
Jadi udah menyerobot tanah juga.
Dan semuanya lengkap di sini.
Ini negara harus hadir.
Kalau enggak negara ini.
Kalau membiarkan terus-menerus seperti ini.
negara ini akan berubah
Akan dituduh juga sebagai negara dajjal.
Atau pendukung Dajjal.
Jadi negara ini harus hadir.
Harus segera menangkap Panji Gumilang.
Langsung dibawa ke pengadilan.
Untuk 100-200 tahun.
Saya kira begitu, Pak.
Artinya pertimbangan Anda untuk tetap dikelola dengan baik.
Memikirkan nasib santri yang masih berada di ponpes itu ya, Pak Kaidar.
Ya, harus kita pikirkan.
Sepakat, sepakat, sepakat lah.
Ya, Pak Kiai juga.
Harus selamatkan santri-santri kita yang
Tapi itu juga harus cuci otak lagi tuh, Pak.
Haidar, harus cuci otak lagi Santriago.
Nanti kalau untuk cuci
Itu mencuci otak.
Ya, untuk cuci otaknya lagi itu supaya di apa namanya?
Untuk mengembalikan ajaran-ajaran Isa Bugis yang sesat.
Yang diselewengkan oleh Panji Gumilang itu.
Saya tahu. Baik.
Betul itu bagaimana bentuk aliran kisah Bugis itu.
Baik, terima kasih untuk bincang-bincang malam ini.
Pak Al Qaidar, pengamat terorisme, dan juga Pak Kiai Haji Juhadi Muhammad.
Ketua PWNU Jawa Barat.
Selamat sore, assalamualaikum Bapak-bapak.